Kalau anak yang dikandung Lintang itu adalah anak Juragan Bronto.
Aku jadi nggak percaya.
Anak di dalam kandunganmu itu anak aku atau bukan.
Suamiku meragukan aku, Dinta.
Dia menuduh aku berselingkuh.
Dia nggak percaya.
Kalau bayi yang ada dalam kandunganku ini adalah bayinya.
Ke mana mereka perginya?
Sekarang kamu tidak berkutik lagi.
Aku akan hisap darahmu yang lezat itu.
Kamu sudah siuman, Lintang sayang.
Mana mungkin aku melepaskan kamu.
Setelah sekian lama aku menunggu.
Sekarang saya bisa memiliki kamu.
Harus kami apakan perempuan ini?
Apa kami perlu menunggunya sampai penghulu datang?
Buat apa penghulu?
Malas nyari istriku.
Aku nggak akan pernah cari tahu keberadaannya di mana.
Memang kamu harus melupakan perempuan pengkhianat itu.
Dan ibu akan mencarikan perempuan yang lebih baik daripada dia.
Nggak usah, Bu.
Untuk Krisna sekarang lebih baik Krisna sendiri lagi.
Walaupun dia nggak mau dicarikan penggantinya.
Aku akan tetap mencarikan istri buat dia.
Daripada dia kembali dengan perempuan siluman itu.
Mau apa lagi?
Gak mungkin aku ngelepasin kamu, sayang.
Kamu kan sudah ditinggal sama suami kamu.
Sebaiknya kamu jadi istriku, sayang.
Jangan sentuh saya.
Sampai kapan pun saya nggak akan sudi nikah sama kamu.
Tidak ada yang mendengar.
Akhirnya aku bisa memiliki kamu.
Semakin kamu meronta.
Semakin kamu kelihatan cantik.
Aku sangat menginginkan perempuan itu.
Apa aku nggak cukup untuk Akang?
kalau nggak keluar
Aku nggak akan ngebiarin Akang menyentuh perempuan itu.
Aku bunuh kamu.
Akang, kenapa sih Akang cuma mikirin diri Akang sendiri?
Akang nggak pernah mikirin perasaan saya.
Aku kan sudah bilang dari waktu mengawini kamu bahwa kamu itu bukan yang terakhir.
Sekarang kamu akan saya bikin susah.
Bawa ke atas.
Aku akan urus urusanku.
Aku harus melawan. Aku terpaksa mengeluarkan kekuatanku.
Ya Tuhan, kenapa di saat seperti ini aku harus kehilangan kekuatanku?
Ya Tuhan, tolong aku.
Aku akan makan daging siluman yang lezat.
Kamu nggak usah susah-susah melepaskan diri dari tali itu.
Kamu tidak mungkin bisa lepas.
Sekuat apa pun kamu coba.
Ternyata ramuanku yang paling penting habis.
Kamu betul-betul siluman yang beruntung.
Karena ramuanku habis.
Tapi kamu tidak usah khawatir.
Kenapa bahan ramuanku harus habis sekarang?
Ternyata dukun itu pakai mantra biar aku nggak bisa ngelolosin diri.
Gimana nih kalau aku nggak bisa nyelamatin?
Bisa.
Nolongin Kak Lintang.
Pasti dukun itu udah pulang deh.
Cepet banget sih tuh dukun pulang.
Makasih ya kamu udah nyelamatin aku.
Eh, tapi sekarang kita harus cepat-cepat pergi sebelum dukun gila itu pulang.
Sampai jumpa.